Kalian mau narik hari ini?
Kakek punya sesuatu yang harus kalian bawa.
Kek, yang bener aja.
Kita berdua tuh.
Kamu sudah tidak mengganggu suami saya.
Kamu sudah merusak rumah tangga saya.
Dan gara-gara kamu,
Dan anak saya, Mercy.
Sudah pergi dari rumah saya.
Gimana keadaan Lia, Bu?
Mana aku tahu.
Bapak dijemur di sini dulu ya.
Oke, Pa?
Kek!
Papa jangan dipindahin ke situ.
Papa tuh lagi dijemur.
Kata dokter, papa tuh mesti dijemur, kek.
Bagus buat perkembangannya.
Ketika mata tak melihat.
Mata hati menjadi lebih tajam.
Mata hati dapat melihat.
Apa yang tak mampu dilihat oleh mata.
Kok kakek itu tahu ya?
Pohonnya bakalan jatuh.
Aku harus cari Lia sampai ketemu.
Dia di mana sekarang?
lia itu kan sekarang udah tinggal sama bapaknya
Dia udah nggak tinggal di rumah Ingrid lagi.
Aku harus cari sampai ketemu.
Kamu ingat gak waktu
Alasannya dia apa?
Kamu masih ingat?
Lia itu anak durhaka.
Ngapain kamu masih nyari-nyari dia?
Aku nggak peduli dia durhaka apa enggak.
Dia tuh tetap anak aku, Zan.
Kalau kamu nggak mau ikut nyari dia.
Biar aku nyari sendiri.
Aku temenin kamu.
Gue rasa kakek mulia itu emang beneran sinting, tau gak?
Tapi kalau menurut gue tuh gak kayak gitu, Mer.
Dia tuh gak sinting.
Dia cuma punya kelebihan.
Kayak indra keenam gitu lah.
Yang bener aja ngaco lu, Li.
tapi dia dia dia
Kakeknya kok bisa tahu kalau pohon itu bakalan tumbang?
Dia kan buta.
Kebetulan aja kali.
Mata hati akan lebih tajam.
Ngeri banget kan?
Kalian mau narik hari ini?
Kakek punya sesuatu yang harus kalian bawa.
Kek, yang bener aja. Kita berdua tuh kerjanya siang.
Nggak mungkin lah meruin senter.
Entah ke mana nasib membawa.
Tidak akan kesulitan.
Aduh kakek, please deh nggak usah puitis gitu dong ngomongnya.
Nanti kita bakalan butuhin barang ini.
Udah bawa aja lah.
Kita pamit dulu ya, kita mau narik dulu.
Lu kenapa sih ikutan bego juga?
Ngapain sih lu nurutin omongannya si kakek aneh itu?
Ya udahlah, Mer.
Kan yang penting kita udah buat dia lega.
Lagian senter juga bukan barang yang berat-berat banget kan? Iya.
Senter sih nggak masalah.
Ah, itu kan sampah.
Udah, Mer. Nggak usah ribet-ribet gitu terus.
Nanti ada penumpang nggak mau naik loh.
Lia jorok banget sih.
Masa sampah dibawa.
Kayaknya kita cari lihat tempat lain aja ya.
Nggak mungkin dia ada di sini.
Nggak mungkin, nggak mungkin. Ya nggak apa-apa lah, kita coba.
Aduh, dengerin aku deh, dia pasti nggak ada di sini.
Bu. Aduh,
Itu Lia, aku mau kejar dia di sana dulu.

Kamu pasti salah lihat.
Kalau misalnya aku nggak mau kasih tahu.
Ingat dong sama kondisi kesehatan kamu.
Kan kita semua yang repot.
Ya udah nggak apa-apa, aku tunggu di sini.
Kalau emang dia jadi kenek di angkot itu.
Nanti juga pasti dia akan kembali ke jalan ini kan?
Biar aku tunggu di sini.
Jadi kena gimana?
Aduh, kamu pasti salah lihat udah deh.
Lihat kan kamu sesek lagi kan?
Kamu sesek lagi, nanti kamu sakit lagi. Dengerin aku deh.
Nggak apa-apa, Zan. Aku tunggu di sini aja udah.
Oke, tunggu ya, tunggu. Oke.
Udah, nggak apa-apa.
Aku biar tunggu di sini. Kamu urusin aja kerjaan kamu dulu.
Aku nggak apa-apa kok.
Ya udah, aku kuat kok, aku nggak apa-apa. Ya.
Kamu tolong jaga Nyonya baik-baik ya.
Kalau sampai kenapa-kenapa, langsung hubungin saya.
Baik, Bang.
Nanti aku pergi dulu ya.
Kan gua udah
Hah? Lo buang?
Tapi kita udah janji.
Sama kakek itu.
Lo tuh gila ya main buang aja.
Ya elah, Li.
Sampah ya tempatnya di tempat sampah.
Yaudah, sekarang lo buang tadi kulit pisang di mana?
Balik, balik, balik, balik.
Balik, balik cepetan sekarang.
Ah, udah sih udah gue buang ini kan.
Udah cepetan.
Ah, yaudah deh.
Sebaiknya kita pulang sekarang, Bu.
Tak baik untuk kesehatan ibu.
Saya tetap harus cari Lia dulu.
Tapi Bu, nanti kalau Ibu drop, Ibu sakit, Ibu tidak bisa mencari Lia lagi.